Ya makanya jangan sampai masalah ini bocor ke juragan, oke?
Ingat, kalian perhatikan baik-baik.
Tutup mulut. Tutup. Gembok. Gembok. Kunci. Kunci. Buang kuncinya ke laut.
Iya, ngerti. Lega saya. Ya.

Memang aneh sih belakangan ini nih mamanya Boy.
Gak ada apa-apa gitu.
Kayak tadi malam.
Dateng kayak ketakutan.
Tapi habis itu jaim terus langsung pergi.
Ada apa ya, aneh banget.
Terus dia bilang.
Dia itu nggak serius apa yang diomongin.
Tapi yang penting sekarang.
Biar aku mohon petunjuk.
Sama yang Maha Kuasa dulu.
Seperti saran Boy.
Aku akan tetap jadi ratu di hatinya si papa.
Ini baru namanya cocok.
Itu pelajaran buat saya.
Supaya nggak musingin apa yang belum terjadi.
Jangan rempong lagi tahu.
Tapi yang penting sekarang aman.
Gak ada apa-apa.
Baik, enggak apa-apa.
Tapi kenapa bertiga tigaan nanti kayak gitu?
Udah gini aja mendingan ngaku aja.
Jawab dengan jujur.
Kalau bohong itu dosa.
Kamu yang jawab deh.
Aduh, jangan Srinya.
Gimana kalau Bira aja kan?
Bira lebih tua.
Jadi Bira aja yang jawab.
Duh, ari kamu teh nanaonan sih?
Pakai bawa umur tua segala.
Mending Diman saja yang jawab.
Yang lebih bangkotan lagi.
Eh, aja bener bae di bangkotan.
Kalau Dimon bangkotan ira apa?
Aduh, Mang Diman.
Jangan Sri deh.
Kan Sri masih kecil di sini kan.
Jadi gak pantas kalau ngomong banyak.
Mendingan memang di mana atau
Bira aja yang lebih pantas ngomongnya.
Saya pusing tahu.
Aduh, gimana sih?
Kalian itu saya percaya untuk menjaga rumah saya.
Kalian saya percaya untuk mengurus rumah tangga saya.
Ya udah dong.
Saya itu gak pernah marah loh.
Sri, saya pernah marah?
Gak pernah, Bira.
Saya gak pernah marah.
Saya nggak pernah marah tahu.
Makanya kalian gak mau kan kalau saya itu marah?
Gak mau kan?
Kalau saya marah kalian takut kan? Takut kan?
Kalau gitu.
Udah deh, jawab aja.
Baiklah, saya jujur baiklah.
Teh sekarang beda.
Tidak seperti yang dulu.
Gampang gampang marah, emosian gitu.
Jawab bener baik.
Kalau menurut saya mah.
Anggap saja ini teh ujian rumah tangga.
Tong dianggap serius.
Jangan sampai Nyonya mengambil keputusan yang.
Ya bener bae.
Tunggu dulu dong.
Ini kenapa kalian nyuruh nyuruh saya istighfar segala macem sih?
Terus tunggu, tunggu.
Tadi Mang Diman barusan kamu bilang saya harus sabar ujian rumah tangga.
Saya gak ngerti maksud kamu.
Ini maksudnya apa sih?
Maksudnya tujuan pembicaraan kamu tuh apa, Mang Diman?
Wah, saya bisa stres ini.
Sudah atuh Diman.
Apa yang semua kamu dengar itu sudah kepalang tanggung lah.
Oh, telat.
Muter badannya ke sana.
Hus, hus, hus, hus, hus.
Iman, kamu tuh gimana sih?
Gak cocok tau.
Kedengeran, Nyonya, bukannya nguping.
Benar bae nggak cocok ah.
Udah itu kamu pakai digosipin lagi.
Idih, kepo banget sih kamu. Udah deh, pokoknya ya kalian harus dengerin. Kalian bertiga ini gak boleh dan sama sekali tidak boleh ikut campur di dalam urusan rumah tangga saya.
Kalau kalian ikut campur.
Emang saya pembunuh? Bukan.
Maksud saya itu.
Allahu Akbar.
Kalau bibi dipecat sampai dipecat dari rumah ini, terus nanti siapa yang ngurusin Aden?
Yang masakin Aden, kasihan kan?
Ya makanya jangan sampai masalah ini bocor ke juragan, oke?
Buang kuncinya ke laut.
Ya udah kalau gitu sekarang saya mau yoga.
Saya mau menenangkan diri. Oke.
Tapi kalian tetap ingat.
Hmm.
Punya ceuli teh meni.
Pakai ngedenger segala omongan nyonya sama Aden.
Jadina we kieu.
Eh, atuh Ira.
Saya teh punya kuping.
Ih, Mang Diman.
Kalau gak punya kuping repot, Mang.
Tapi kata ustadz yang di TV itu.
Kuping itu buat mendengar.